Iya, masih aku simpan sampai sekarang.
Dari dulu sampai sekarang.
Dan setiap hari.
Aku masih berharap.
Kalau kamu masih mau aku bonceng.
Kamu jahat banget sih nggak bilang.
Kalau udah masuk kuliah.
Emang kamu udah sembuh banget?
Mau bikin surprise buat kamu.
Ini buat kamu.
Kamu baik banget.
Ada potnya sih?
Biar nggak layu.
Kamu juga gak bakal ngira.
Cintaku pada kamu juga ikutan layu.
Gombal banget sih.
Yuk, aku juga lapar.
Yuk.
Cakep juga loh. Beruntung.
Tapi enak jadi dia. Kalau pakai celana, ceweknya yang makein.
Gue juga mau pincang kok kayak gitu sih.
Kan kalau mandi dimandiin.
Frey, kalau dipikir-pikir enak juga ya kita jalan kaki malam-malam kayak gini.
Selain kita bisa nikmatin udara segernya, terus kita kan jarang jalan berdua kayak gini malam-malam.
Biasanya selalu pakai mobil.
Ya, sekalian juga terapi buat kaki kamu. Biar cepat sembuh.
Frey, kok diam aja? Kenapa? Capek ya?
Atau kamu mau istirahat? Itu ada bangku, yuk. Kita istirahat dulu yuk.
Enggak usah.
Nggak apa-apa, Frey, kalau kamu mau duduk, nggak apa-apa. Lagian kita kan juga nggak buru-buru.
Frey, nggak apa-apa kok.
Aku benar-benar nggak maksud untuk ngomong kayak.
Kamu lagi ada masalah ya?
Ada cewek cantik nih, Sob.
Eh, jangan kurang ajar ya. Santai, sob.
Mau apa sih lo?
Mau kalian tuh apa?
Gue mau ngajak lo jalan.
Eh, jangan macem-macem lu ya.
Kalau kalian berani macam-macam sama Aurel, gue gak akan diem aja.
diam diam diam diam

oh kejauhan ya tuan

Berisik lo.
enggak berisik lu
Hei.
Hah? Berani lo?
Kalian berdua nggak apa-apa?
Makasih banget ya.
Aku nggak tahu deh kalau nggak ada kamu.
Harus apa yang aku lakuin.
Ya udah, Frey, kita jalan lagi.
Enggak lah, aku lagi nggak enak badan.
Aku lagi pengen sendirian.
Kamu pulang sama Neo aja.
Anterin dia pulang.
Iya, masih aku simpan sampai sekarang.
Dari dulu sampai sekarang.
Dan setiap hari aku.
Aku masih berharap kalau kamu masih mau aku bonceng.
Apa udah gak ada harapan buat aku?
Aku sama Frey udah jadian.
Kamu tahu kan?
Ya, aku tahu.
Aku sama sekali nggak bermaksud untuk nyakitin kamu.
Tapi aku rasa.
Aku nggak bijak kalau aku pulang sama kamu sekarang.
Aku pulang naik taksi aja.
Rasa kasihan itu nggak sama dengan rasa cinta.
Kamu ngelakuin ini semua karena kamu ngerasa bersalah sama Frey, kan?
Karena Frey jadi seperti ini demi kamu.
Tapi bukan berarti kamu harus ngebales semuanya.

Terus aku harus ngira kayak gimana lagi?
Rel, nggak mungkin ada.
Nggak mungkin ada hati orang bisa berubah secepat itu.
Kamu salah, Neo.
Kecelakaan itu sama sekali nggak bikin aku ngerasa kasihan sama Frey.
Tapi kecelakaan itu bikin aku sadar.
Tentang perasaan aku yang sebenarnya sama Frey.
Terus perasaan kamu ke aku dulu.
Ya mungkin aku dulu salah nilai.
Aku dulu selalu nyari sosok pahlawan dalam diri kamu.
Sampai akhirnya aku sadar.
Kalau kamu adalah pahlawan aku.
Tapi gak berarti aku cinta sama kamu.
Aku benar-benar gak bermaksud untuk nyakitin kamu.
Aku nggak percaya.
Aku benar-benar nggak percaya.
Kalau kamu bilang kamu salah menilai perasaan kamu terhadap aku dulu.
Kamu juga salah menilai perasaan kamu terhadap Frey sekarang.
Ada apa?
Aku akan berusaha.
Aku akan berusaha membuat itu menjadi cinta.
jangan letu merosot se glaube
jidatmu tak berhasil
soalnya menyane di tengahku untuk pahlawan kamu
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.